Urang teh borojolna di Medan. Setelah dewasa, urang merantau. Kaditu, kadinya, kadieu.
Pernah tinggal di Palembang, lantas Jakarta. Sempat pula tinggal.
Jogja dan Surabaya. Nah, begitu urang ka Bandung, urang teh embung ka mamana deui. Teh.
Kunaon? Urang ge teu ngarti. Kan, kok nggak diangkat? Males ah, berat.
Itu kali. Bukan.
Di tempat temen aku.
Saya pengen ketemu kamu.
Tapi saya nggak pengen ketemu kamu.
Ya nggak pengen aja.
Jessy itu orangnya gimana?
Terus apa yang bikin kamu suka sama dia?
Menurut aku, dia itu keren.
Dia anak buah bos saeb.
Saeb udah.
Bukan bos kita lagi.
Gak bisa gitu dong.
Saya takut masuk penjara.
Saya nyuruh kamu narik Rosa supaya masuk lagi.
Kok kamu malah mau keluar?
Deden pernah cerita soal gimana di penjara.
Kalau kamu takut di penjara, kamu gak perlu berhenti.
Itu sudah cukup.
Copet dipenjarakan karena ketahuan.
Terus ajak kembali ke sini.
Awalnya kamu ketemu Jessy gimana?
Awalnya Ubed sengaja nemuin Diza.
Ubed mendadak ngajak nikah.
Bisa nggak mau.
Terus ketemu Saeb.
Saeb ngajak gabung.
Terus kan kamu udah denger sendiri dari Saeb.
Terus mau jalan sendiri.
Kan kamu dengar sendiri dari Saeb.
Dia bawa anak buahnya Saeb.
Masa jalan terus?
Kita duduk dulu.
Kita sekarang nggak tahu Ubed gimana.
Ubed nggak mungkin jadi copet lagi kalau nggak karena dibujuk Saeb.
Nggak percaya sama Saeb.
Terus sekarang kita harus gimana?
Masa cuma duduk aja?
Kak Ubed gak pengen neraktir aku makan?
Berarti kita harus cari uang.
Udah 3 hari Jessy gak bisa aku hubungi.
Aku telpon gak diangkat.
Aku SMS gak dibales.
Aku bukan gak mau ngangkat telepon.
Tadi aku di ruang rawat.
HP-nya aku silent.
Waktu kamu SMS, aku bukan gak mau bales.
Gak ada pulsa.
Aku lagi di tempat biasa sama Ajeng.
Mau ke sini nggak?
Kondisi bapak aku makin gak bagus.
Ini juga aku cuma pergi mau ke rumah saudara.
Mau cari pinjaman uang.
Memangnya masih ada saudara yang belum kamu datengin buat pinjam uang?
Saudara jauh sih.
Tapi nggak tahu deh dia mau bantu apa enggak.
Kita harus bantu Foni.
Biar bisa nraktir kamu minum dan makan.
Apa yang diomongin Saeb bisa aja bener.
Ubed memang balik lagi jadi copet.
Ya, kita harus cari Ubed.
Aku nggak bisa, harus balik ke kantor.
Ya udah gak apa-apa, saya sendiri aja.
Terus pakai apa kalau nggak boleh pakai angkot?
Aku antar pakai mobil aku.
Ya udah kalau nggak apa-apa, yuk jalan.
Setelah dewasa, orang merantau.
Pernah tinggal di Palembang.
Sempat pula tinggal di Jogja dan Surabaya.
Nah, begitu urang ke Bandung.
Urang teh embung ka mamana deui.
Aya kopi sama sampe.
Bukan sampai, sampe.
Salah sedikit saja kau persoalkan.
Menantu saya sekarang sudah kerja.
Alus lah hari gitu mah.
Apa bagusnya jadi office boy?
Saya nggak kasih tahu menantu saya kerja apa.
Jauh lebih mulia.
Daripada tetap jadi copet.
Dia sekarang memang sudah kerja jadi office boy.
Kerjaan yang lebih baik daripada jadi copet.
Tapi orang tetap nggak bakal lupa.
Kalau dia pernah jadi copet dan dipenjara.
Sekali lancung ke ujian.
Seumur hidup orang nggak akan percaya.
Beri dia kesempatan.

Maaf, Pak, salah angkot.
Barusan kamu mau nyopet?
Sumpah saya emang gak ada maksud.
Sekarang jangan ganggu lagi.
Kalau mau bantu.
Dia anak buah Saeb.
Kamu kenal Bos Saeb?
Dulu aku anak buah dia.
Untung uangnya cukup.
Maaf ya, aku jadi gak enak.
Kan tadi makanannya enak.
Kenapa jadi gak enak?
Tagihannya bikin Kak Ubed kaget.
Ah, itu mah cuma karena belum biasa aja.
Kalau kita sering makan berdua di kafe.
Nanti juga bakal biasa.
Enggak.
Memang uang Kak Ubed banyak, mau sering makan di kafe.
Kan bisa dicari.
Kalau mau cepet sama gampang.
Katanya udah gak mau nyopet lagi.
Saya nggak bisa ngajak kamu makan di kafe.
Yaudah, nggak usah di kafe.
Lagi diangkut, Bos.
Kangen deh sama ciloknya Om Ubed.
Iya, sebetulnya Om Ubed.
Cuma libur apa emang udah?
Berhenti jualan cilok? Gak tahu.
Sampai jumpa.